Warga negara Indonesia, mantan anggota ISIS, perempuan dan anak-anak ingin kembali ke Indonesia.
Namun secara pribadi keinginan itu ditolak oleh Presiden Joko Widodo.
Hal ini kemudian menuai pro dan kontra dari berbagai kalangan meski keputusan final masih akan dibahas melalui rapat dengan sejumlah pihak terkait.
Lalu bagaimana nasib mereka jika keinginan mereka kembali ke tanah air mendapat penolakan?
Pemerintah Indonesia masih mengkaji kemungkinan pemulangan ratusan WNI mantan anggota ISIS yang meninggalkan tanah air.
Presiden Joko Widodo mengisyaratkan menolak wacana pemulangan ini.
Namun Presiden menyatakan keputusan akan diambil setelah melakukan rapat terbatas dengan sejumlah pihak terkait.
Dan nanti sebentar lagi kita akan putuskan kalau sudah dirataskan.
Semuanya masih dalam proses.
Plus dan minusnya, ya kalau bertanya kepada saya, ini belum ratas ya, kalau bertanya kepada saya akan bilang tidak.
Sementara itu, Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan Mahfud MD mengatakan,
Pemerintah sudah membentuk tim untuk mengkaji wacana pemulangan WNI yang bergabung dengan ISIS.
Menurutnya, keputusan pemulangan atau tidak, keduanya punya konsekuensi dan resiko yang mesti diperhitungkan.
Mahfud menyatakan ada 660 orang yang sudah teridentifikasi sebagai pengikut ISIS yang tersebar di beberapa negara seperti Suriah, Turki, dan Afghanistan.
Sekarang sedang dibentuk satu tim yang dipimpin oleh Pak Alius Suhardi, yang isinya itu membuat dua draft keputusan.
Satu, keputusan tidak dipulangkan. Alasannya apa? Risiko-risikonya apa?
Hubungan dengan negara lain bagaimana, di mana FTF itu berada.
Yang kedua, keputusan dipulangkan. Alasannya apa, kemudian proses deradikalisasinya bagaimana.
Belanja di mana, penempatannya nanti bagaimana, nanti akan diatur semua. Nah.
Di lain pihak, meski pemerintah belum memutuskan secara pasti, Partai Gerindra setuju dengan wacana pemerintah.
Yang akan memulangkan 660 warga negara Indonesia ex-ISIS di Timur Tengah.
Gerindra setuju dengan catatan.
Pemerintah harus memastikan apakah mereka masih berstatus WNI atau tidak.
Dan tepat memberikan sanksi jika menyimpang dari ideologi Pancasila.
Ya, pertama mereka kan pergi ke meninggalkan tanah air, kemudian pergi ke Suriah bergabung dengan ISIS.
Itu kan ada dengan tujuan tertentu. Kemudian mereka kemudian sekarang kan terkatung-katung.
Saya tidak tahu apakah statusnya masih warga negara Indonesia atau statusnya non warga negara.
Kalau mereka statusnya warga negara Indonesia tentu saja.
Adalah menjadi tanggung jawab kita apa pun tujuan dia ke Suriah untuk dibalikan ke sini.
Jika keinginan mereka untuk kembali ke tanah air mendapat penolakan dari pemerintah,
Lalu bagaimana nasib WNI yang terlantar di Timur Tengah ini?
Seperti kita tahu, beragam pandangan muncul terkait wacana pemulangan WNI yang bergabung dengan ISIS di Suriah.
Di satu sisi ada kewajiban negara melindungi warganya.
Tapi di sisi lain ada ancaman keamanan yang tidak main-main.
Ada 600-an orang.
660.
WNI saat ini menunggu keputusan pemerintah untuk menerima atau tidak menerima mereka di tanah air.
Kita bahas malam ini bersama narasumber.
Sudah ada Prof. Ais Hikam, analis politik Presiden University.
Prof Ikam, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Pak Herdi Sarasat, pengamat terorisme Universitas Paramadina.
Pak Herdi, selamat malam.
Pak Herdi, saya ke Anda dulu.
Posisi Anda dalam hal ini seperti apa?
Ya, kalau menurut saya.
karena mereka minta
Karena mereka minta dipulangkan dengan pertimbangan kemanusiaan.
Kalau hemat saya pertama ya perlu bersikap hati-hati.
Dan kalau mereka dipulangkan harus dengan syarat-syarat dari pemerintah yang tegas.
Apakah syaratnya itu misalnya harus sumpah setia kepada NKRI?
Menjalani kembali reideologisasi Pancasila dan menjalani deradikalisasi.
Tapi kita harus terbuka kepada mereka artinya.
Artinya opsi pemulangan?
Kalau memang mereka minta dipulangkan, ya tadi.
Mereka sudah minta dipulangkan sih dari beberapa wawancara.
Kita memberikan persyaratan-persyaratan yang tegas.
Sehingga kalau mereka nanti menyimpang, melanggar persyaratan itu.
Maka bisa dikenakan sanksi hukum yang tegas.
Tapi saya percaya kalau mereka dipulangkan lebih mudah monitoringnya.
Lebih mudah mengontrolnya karena ada di wilayah kita.
Dan mereka bisa kita brainwashing kembali.
Kita cerahkan kembali dengan ideologi Pancasila.
Dan ini ada Badan Pancasila, ada BNPT dan sebagainya.
Dan mereka bisa Kalau sumpah setia?
Ya, diajak membaur kembali dengan masyarakat yang baru.
Dijauhkan dari jaringan-jaringan lama, dari komplotan-komplotan lama.
Jadi maksudnya ditarik justru dari komunitas yang selama ini mengelilingi mereka.
Termasuk artinya sesegera mungkin ditarik dari Suriah, dari kamp-kamp itu. Ya.
Karena kalau misalnya Anda lihat sekarang apa sih dampaknya mereka?
Kalau misalnya semakin lama di sana, apa dampaknya?
Pertama, kalau mereka tidak dipulangkan, saya khawatir militansi mereka makin tinggi.
Kan mereka datang ke sana, daerah konflik itu kan berani mati.
Sehingga kalau mereka tidak dipulangkan, saya khawatir mereka mengambil sikap yang lebih keras lagi.
Mengalami remilitansi dan itu mereka susah kita monitor, susah kita kontrol.
Dan mereka merasa mereka tidak punya harapan lagi kepada NKRI.
Kalau ini, kalau mereka minta pulang kemudian pemerintah berbaik hati.
Memberikan mereka kesempatan pulang ke tanah air, ya kita memberikan syarat-syarat yang tegas tadi.
Kembali ke sumpah setia dan kepada NKRI.
Sekalipun mereka berangkat ke sana juga dalam kondisi sadar dengan segala risikonya gitu.
Ya, mereka kan umumnya datang ke sana itu karena ada iming-iming gaji yang tinggi.
Dan fasilitas lain dan mimpi negara Islam yang mereka bayangkan, yang utopis lah.
Dan itu mereka tersentuh, terkontaminasi ideologi tadi sehingga mereka istilahnya keblinger ya.
Mereka ini sadar bahwa itu semua omong kosong.
Sekarang saya ke Prof Ikam.
Prof Ikam termasuk yang secara keras menyatakan bahwa nggak mungkin atau tidak semestinya menerima mereka.
Saya melihat persoalan ini sebetulnya bukan hal yang baru.
Jadi beberapa tahun lalu ketika saya memang masih juga agak aktif di dalam urusan ini ya.
Masalah apa namanya.
Kombatan atau teroris Indonesia yang ikut ISIS ini sudah dideteksi ratusan jumlahnya.
Dan ada upaya seperti ini juga, ada diskusi ini.
Tapi masalahnya waktu itu ISIS masih sangat kuat.
Dan belum dikalahkan oleh sekutu Amerika, Rusia, Iran dan Turki.
Dan diskusinya juga seperti ini.
Nah, sekarang ini ada perkembangan atau dinamika baru.
Yang kemudian juga menciptakan persoalan publik.
Karena apa? Saya kira bukan persoalan yang intinya itu memulangkan atau tidak memulangkan.
Karena seperti kata Pak Mahfud itu sudah ada di dalam diskusi.
Tapi persoalannya bagaimana komunikasi publik.
Para pejabat kita ini kemudian malah menciptakan seolah olah ada persoalan yang sangat serius.
Soal pulang atau tidak.
Sehingga kemudian terjadi pro kontra.
Tanpa dilihat sebetulnya masalahnya apa.
Seperti Mbak Putri tadi katakan, seolah olah kan mereka minta dipulangkan.
Dan hanya karena gambarnya tadi ada perempuan dan anak-anak seolah-olah mereka.
Padahal kita harus jujur juga bahwa apa benar sih diminta dipulangkan.
Dan siapa? Apakah hanya yang perempuan dan anak-anak atau kombatan itu?
Nah, kalau kita sudah melihat dari sisi kombatan.
Saya tidak yakin bahwa mereka minta dipulangkan.
Karena apa? Karena harus jelas juga ketika terjadi rekrutmen terhadap para teroris dan kombatan ini.
Itu bukan hanya karena mereka tidak tahu atau karena tertipu atau iming iming uang saja.
Tapi juga karena istilahnya Pak Heri tadi ada semacam brainwashing ideologis.
Jadi mereka ini betul-betul hardliner.
Nah, oleh karena itu kita mesti kalau kita nanti misalnya melihat keputusan dari pemerintah setelah rapat.
Apakah mereka juga akan melakukan semacam kategorisasi?
Saya bisa paham Mbak Putri kalau anak anak itu otomatis memang harus dilindungi.
Karena berbahaya sekali kalau anak ini kemudian menjadi semakin apa namanya terradikalisasi di tempat yang seperti itu.
Kemudian perempuan. Nah, perempuan itu kan beda.

Tapi ada juga yang true believers.
Anda kan melihat kita juga, apalagi Pak Herdi yang ahli dalam soal ini kan.
Bagaimana sekarang para teroris yang melakukan amaliyah itu justru para perempuan.
Dan bahkan mereka tega-teganya melibatkan anak-anak.
Nah, oleh karena itu saya sangat yakin bahwa Pak Suhardi Alius, Pak Mahfud MD dan lain-lainnya itu.
Akan membicarakan secara sangat mendalam.
Masalahnya adalah sekarang itu sudah di blow up seolah olah pemerintah merencanakan memulangkan ini yang kemudian.
Nah, saya sebagai pengamat politik, saya melihatnya bukan hanya dari satu sisi saja.
Saya kemudian menyimpulkan bahwa pada prinsipnya ini harus ditolak.
Tetapi kalau kemudian pimpinan atau pejabat atau pemerintah itu bisa menjelaskan.
Alasan-alasan seperti tadi itu.
Paling tidak formulanya gimana gitu ya.
Nah, mungkin nanti saya akan membuat satu reaksi yang mungkin agak berita.
Prinsipnya sekarang menurut saya mereka yang menyetujui, otomatis menyetujui seperti Partai Gerindra.
Itu bukan, pertama itu adalah satu kesimpulan yang sangat salah.
Yang kedua ceroboh.
Yang ketiga itu berbahaya bagi Kamnas.
Karena dia berbicara seolah olah masalahnya itu sama semua.
Padahal persoalannya tidak sangat sama.
Dan bisa sangat kita harus meniru negara-negara lain yang juga menghadapi persoalan yang sama.
Kan ada ya negara-negara. Betul, Banyak.
Sekarang negara-negara Eropa kan sudah menghadapi paling tidak ada sekitar 800 negara Eropa, negara-negara di Eropa dari Inggris.
Mereka juga menghadapi ratusan kasus yang sama.
Kondisinya sama sebenarnya.
Mereka juga masih bingung, belum menemukan formulasinya seperti apa.
Nah, nanti kita bahas setelah jeda ya.
Apakah ada jalan tengah soal ini?
Kalau misalnya soal katakanlah persyaratan dan sumpah setia tadi, siapa pun bisa mengatakan sumpah setia.
Karena tidak ada ukurannya, karena semuanya di sini.
Nanti setelah jeda, tetap bersama kami.
Ketua PP Muhammadiyah Amien Rais mendukung rencana pemulangan atau wacana pemulangan 600 warga negara Indonesia ex.
Menurut Amin Rais, langkah Presiden Joko Widodo menolak kepulangan ex-ISIS tidak tepat karena mereka adalah korban cuci otak ideologi ISIS.
Dan masih menjadi tanggung jawab negara.
Ia menilai pemerintah seharusnya melakukan kajian tentang pemulangan rencana atau wacana pemulangan ini sebelum memutuskan menolak.
Namun sebelum dikembalikan ke masyarakat,
Amin mengusulkan mereka terlebih dulu dikarantina di suatu tempat dan menjalani.
tetapi di mana
Isolasi ideologis.
Menurutnya, mantan kombatan ISIS bisa diikutkan dalam program deradikalisasi.
Badan Nasional Penanggulangan Terorisme.
Atau menjalani brainstorming bersama para ulama NU atau Muhammadiyah. Kira daripada dihidupkan di bangsa lain nanti malah.
Kita lebih baik ya dipulangkan, tapi diisolir dulu di sebuah tempat yang agak jauh dari masyarakat.
Siapa tahu nanti kalau datangkan ulama-ulama yang jauh lebih mumpuni.
Bahwa Islam tidak mengenal terorisme, Islam tidak mengajarkan pembunuhan sama sekali.
Mudah-mudahan bisa pulih.
Tapi kalau kemudian jangan, jangan biar di luar negeri.
Kalau kemudian malah jadi sel-sel baru, nanti malah memalukan bangsa Indonesia.
Nah, sebenarnya ada beberapa pandangan dari beberapa tokoh publik.
Kami akan hadirkan.
Yang pertama adalah tadi dikatakan Presiden Jokowi menolak wacana pemulangan ini.
Tapi persisnya adalah ini pendapat pribadi ya.
Kalau bertanya pada saya, ini belum ratas.
Kita pastikan semuanya lewat perhitungan kalkulasi plus minusnya.
Semuanya dihitung secara detail.
Keputusan pasti kita ambil dalam ratas setelah mendengarkan kementerian lain.
Hitung hitungannya yang penting itu.
Berikutnya ada dari Pak Mahfud MD, kita lihat.
Pak Mahfud mengatakan kalau Anda tanya ke saya,
Mahfud, saya enggak setuju dipulangkan.
Itu ngaco, kata Mahfud MD begitu.
Kita lihat pendapat berikutnya.
Bagaimana posisi Wapres Pak Maruf?
Ya, itu masih diperbincangkan.
Kita pertama tidak ingin mereka yang sudah dan apa namanya terjangkit terpapar.
Tentu kalau dikembalikan apakah melakukan penularan atau tidak.
Masih abu-abu, masih abu-abu, masih belum menunjukkan posisinya secara jelas.
Berikutnya, ya, Pak Din Syamsuddin.
Ketua Dewan Pertimbangan MUI.
Selama mereka masih berstatus WNI sekali lagi, maka negara harus bertanggung jawab.
Tentu dengan catatan, syarat mereka harus menerima NKRI berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang.
Mereka harus membuat pernyataan karena kepergian mereka bergabung dengan ISIS.
Ada nada mengingkari NKRI yang berdasarkan Pancasila.
Yang terakhir, yang kemudian ramai diperbincangkan juga, Mardani Alisera, Ketua DPP PKS.
Mereka juga mesti diurus negara karena memang negara mesti hadir.
Tapi kan kembali lagi, Pak Hadar, saya ingin konfirmasi dulu.
Sebenarnya ketika mereka pergi ke sana masih jadi warga negara Indonesia atau tidak?
Masih dong, kan masih punya paspor.
Tapi kan ada juga foto mereka pada saat itu, ada video bakar paspor itu.
Saya kira kalau yang membakar paspor dan mengambil sikap-sikap ekstrim itu kita tadi kita pilah-pilah.
Maka saya sependapat dengan Mas.
Ya, identifikasi pemilihan itu penting sekali untuk membangun sikap yang jelas.
Ya, siapa yang pantas dipulangkan, siapa yang harus.
Menjalani karantina dan anak-anak misalnya.

Bagaimana kita bisa melakukan itu?
Karena sekarang Kementerian Luar Negeri saja untuk mendapatkan data mereka aja sulit sekali.
Karena kan mereka dikelola oleh pemerintah Suriah yang khusus berada di camp ini.
Saya kira melalui jalur jalur diplomatik maupun jalur jalur non government masih bisa.
Dan jaring-jaring itu bisa dipakai kembali melalui beberapa kombatan.
Beberapa kalangan yang sudah pulang ke tanah air dan menyatakan bertobat.
Mereka akan mendapatkan info saya kira.
Dan saya kira dari negara-negara Timur Tengah sendiri monitoring itu ada.
Dan itu bisa diperoleh oleh Kementerian Luar Negeri.
Yang diidentifikasi apa saja sih Pak Herdi yang perlu?
Misalnya klasifikasinya apa? Bagaimana?
Untuk anak-anak dan perempuan.
Itu kan ada perempuan yang memang sudah terkontaminasi radikalisasi ya.
Mereka siap menjadi kombatan.
Tapi ada yang karena anak, pertimbangan anak dipaksa oleh suaminya.
Banyak suami yang memaksa istri dan anaknya ikut ke sana.
Ini pertimbangan kemanusiaan saya.
Tidak semuanya pukul rata.
Nah, bagi yang sudah terlibat dalam sebagai kombatan, nah itu kita harus hati-hati betul.
Tapi untuk perempuan yang tidak terlibat dalam pekerjaan itu bisa dengan melalui metode wawancara dan sebagainya.
Bisa dilakukan penelitian langsung di lapangan.
Memang memerlukan biaya ini.
Dan ini persoalan yang tidak sederhana.
Pemerintah bersama.
Para pakar, para ahli, para peneliti, para aktivis kemanusiaan bisa bekerja sama.
Screening itu baiknya kalau menurut Anda dilakukan ketika di sana masih berada di camp?
Di sana? Di sana bisa dilakukan.
Nanti di sini juga lebih tegas lagi dalam arti bahwa setelah mereka di sana membuat suatu kesepakatan.
Bahwa Anda akan setia kepada NKRI.
Anda akan meninggalkan radikalisme.
Itu kan di sini harus dibuktikan.
Ya di sini memang perlu.
Brainwashing, karantina, dan deradikalisasi.
Reideologisasi Pancasila kembali.
Prof Ikam, kalau menurut Anda begini.
Anda mengatakan tadi ini sudah berlarut-larut, sudah beberapa kali dibahas.
Tapi toh sampai sekarang pemerintah masih belum menemukan apa.
Solusi yang pasti untuk mereka.
Kan kembali dengan judul yang kami sampaikan di situ.
Ini ada dilema soal kemanusiaan dan keamanan.
Tapi ini tidak diselesaikan juga.
Jadi sebenarnya menurut Anda kalau misalnya sekarang solusinya juga sudah ada.
Sudah beredar sejak beberapa lama.
Tapi mengapa tidak ada
Yang jelek ayo diberesin gitu misalnya.
Pertama-tama saya kira Mbak Putri tadi sudah menyinggung.
Bahwa ini persoalan bukan monopoli atau khusus dihadapi Indonesia.
Negara-negara besar pun mendapatkan persoalan dari penduduk mereka atau warga mereka.
Yang kemudian direkrut oleh ISIS.
Termasuk dari Amerika, dari Eropa, dari Afrika, dari Timur Tengah sendiri.
Kalau saya mengikuti tadi logika itu.
Maka kenapa tidak menggunakan solusi?
Mengajak kerjasama internasional.
Untuk menyelesaikan masalah ini.
Bukan hanya soal pemulangan.
Tapi ada masalah lain yang juga sangat memberatkan mereka.
Yaitu masalah refugee.
Oleh karena itu kalau bisa dikerjasamakan.
Maka kemudian yang Anda inginkan tadi.
Misalnya bagaimana memilah.
Itu bisa dilakukan.
Oleh kerjasama internasional itu.
Sebab Anda sendiri tadi sudah mengatakan.
Kalau kapan orang itu akan misalnya akan dievaluasi.
Apakah setelah di Indonesia apa sebelum?
Kalau sebelum di mana tempatnya?
Nah, kalau sekarang ini kan mereka masih menjadi tahanan dari orang-orang Kurdi dari Irak.
Dan Syria juga. Syria.
Masih sulit kalau Anda mau ditanya.
Nah, caranya bagaimana?
Untuk mengarah ke sana.
Saya kira selain diplomasi track satu.
Yaitu antar pemerintah dan organisasi internasional seperti PBB.
Saya kira tidak salah juga kemudian menggunakan track dua.
Yang ada di beberapa negara.
Atau bahkan track nomor tiga.
Atau nasional yang mempunyai pengaruh besar.
Yang bisa berbicara dengan baik.
Antara track 1 maupun track 2.
Yang bisa jadi penyampai pesan kurang lebih gitu ya.
Tapi saya balik lagi untuk Indonesia.
Kenapa nggak segera dilakukan ini?
Karena implikasi politik dan strateginya sangat sangat sensitif.
Saya tidak mengatakan bahwa ini berlarut-larut tidak pernah.
Selalu ada persoalan ingin mengembalikan atau menolak mereka masuk.
Karena pertimbangan pertimbangan strategis tadi itu.
Mbak, bayangkan saja, Mbak.
Kalau orang 600.
Katakanlah laki-lakinya.
Kembali ke Indonesia dengan kemampuan yang seperti mereka punya.
senjata dan lain sebagainya
Tidak sesederhana yang.
Ya.
Tidak sederhana yang dikatakan Pak Amin Rais.
Mereka itu adalah sudah true believer dan hardcore di dalam soal kemampuan.
Terlatih pula ya.
Itu saja bisa menciptakan.
Kerusakan yang luar biasa di Indonesia.
Anda lihat bom bom bunuh diri yang terjadi di Indonesia.
Ini kita ratusan.
Kemudian kalau kita tidak dengan sangat sistematik.
Melibatkan banyak pihak seperti yang diusulkan Mas Herdi.
Ada masyarakat sipil dan lain lain.
Dan juga misalnya menggunakan aparat intelijen.
Yang mempunyai kapasitas untuk penggalangan seperti itu.
Maka kita tidak akan bisa, bahkan akan mengundang masalah baru.
Oleh karena itu dalam masalah yang sangat sensitif dan strategis ini.
Kehati-hatian yang dikatakan Pak Herdi tadi itu menjadi inti dari pendekatan kebijakan itu, Mbak.
Hati-hati boleh, tapi kan tidak boleh berlarut-larut ya Pak.
Ya, itu dia. Itu kan masalahnya sekarang.
Makanya tadi sudah ada pembicaraan.
Antara para pejabat pada di bawah.
Menteri apa koordinator Polhukam.
Yang ideal, Mbak, memang negeri ini sebetulnya harus punya NSC.
Dan yang akan khusus untuk membicarakan hal-hal yang strategis dan sensitif seperti itu.
Karena NS itu langsung dipimpin oleh presiden biasanya di mana mana.
Maka tidak akan terjadi berlarut larut seperti itu.
Jadi kalau presiden sekarang bilang itu baru wacana pribadi.
Oh, tidak bisa begitu.
Nggak bisa begitu.
Iya, karena seorang presiden itu.
Kalau bicara itu kalau orang Jawa mengatakan Sabdo Pandito Ratu.
Tetapi kalau di dalam urusan kenegaraan beliau tidak bisa.
Seperti saya ini pada pribadi nggak bisa.
Karena posisi presiden itu dibawa ke mana-mana begitu, Mbak.
Oleh karena itu saya mengusulkan betul.
Tadi pada tataran internasional seperti yang Mbak khawatirkan tadi.
Menggunakan jalan itu.
Kemudian di bawah di Indonesia.
Melibatkan banyak pihak.
Sebetulnya mereka itu kehilangan warga negara atau tidak.
Karena ada dua mazhab sekarang ini.
Ada yang seperti yang dikatakan Mas Herdi.
Kalau mereka masih punya paspor masih.
Tapi ada juga mazhab yang mengatakan bahwa.
Karena mereka secara voluntary.
Sudah keluar.
Bahkan ada kasus membakar.
Itu mereka dianggap sebagai itu.
Nah, kalau hanya masalah kemanusiaan.
Saya kira seluruh dunia akan menggunakan alasan itu.
Tapi begitu balik kepada kepentingan nasional.
Karena ini adalah sangat berbahaya.
Kita dua segmen ini kita sudah membahas.
Tentang apa yang harus dilakukan kepada mereka.
Di segmen terakhir, Prof Ikam, kita bahas.
Apa yang harus juga disiapkan pemerintah?
Kepada kami, kita di sini.
Tetap di CNN Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Wacana pemulangan WNI ex-ISIS ini tidak sederhana.
Karena tidak hanya mereka.
Sekitar 600 orang itu yang harus disiapkan.
Tapi juga warga negara Indonesia.
Pak Herdi, apakah kita siap?
Kalau melihat perdebatan di kalangan para pejabat ya.
Para menteri, saya melihat.
Pemerintah sendiri belum siap.
Sehingga memerlukan perdebatan yang cukup alot.
Belum lepas dari trauma.
Bom keluarga itu, itu keluarga.
Belum lagi yang bom kolektif.
Bom di Bali.
Belum lagi yang penyerangan polisi ya.
Perlu pendalaman dan kehati-hatian yang.
Dari baik pemerintah maupun masyarakat.
Dalam merespon persoalan ini.
Saya katakan tadi pentingnya pemilahan-pemilahan.
Siapa yang kombatan.
Siapa ibu-ibu yang terlibat.
Siapa ibu-ibu yang karena terpaksa.
Dipaksa suaminya dengan anak-anaknya.
itu yang penting
itu juga harus diperhitungkan
Dan itu menjadi kajian yang menurut saya.
Melibatkan tadi baik pemerintah maupun masyarakat sipil ya.
Kalau misalnya kajiannya katakanlah sudah komplit.
Tapi kalau misalnya.
Kami masyarakat warga negara Indonesia.
Secara psikologis masih belum menerima.
Apa yang akan terjadi?
Mereka toh kan nanti juga akan sulit diterima di society.
Itulah dilema yang kita hadapi.
Sehingga kita juga perlu mendengar suara masyarakat.
Saya kira itu.
Kita dengar sekarang suara masyarakat.
Selain para pejabat pemerintah itu bermusyawarah.
Yang membahas, mengkaji.
Ada baiknya pemerintah juga mendengar pandangan masyarakat.
Termasuk golongan minoritas.
Nah, Prof Ikam.
Kalau menurut Anda?
Yang saat ini dilakukan pemerintah.
Udah ngomong di media.
Jadi pengen lihat reaksi masyarakat.
Saya berharap itu testing the water.
Saya kira enggak.
Justru menurut saya ini breakdown dalam public communication dari pejabat.
Ini pejabat-pejabat ini kemudian saling bertentangan di dalam wacana publik.
Dan itu membuat kita semua yang di bawah.
Publik menjadi semakin bukan bingung aja.
Mempertanyakan apakah mereka ini serius.
Ya kan misalnya Menteri Agama tiba-tiba menjadi semacam leading sector.
Padahal kalau menurut saya yang leading sector itu ya Menko Polhukam.
Kalau ada apa namanya National Security Council ya mereka.
Tapi kalau menteri teknis seperti menteri agama, apa urusannya dengan masalah seperti ini?
Mereka adalah membantu secara aktif saja.
Nah, oleh karena itu, karena wacana yang seperti inilah.
Maka sebetulnya masalah yang sudah menjadi agenda lama dari pemerintah untuk memulangkan atau menyeleksi dan lain-lain.
Itu menjadi di blow up di publik sedemikian rupa.
Sehingga kemudian akan menjadi potensi dipolitisasi.
Seolah olah pemerintah ini tidak punya rasa kasihan.
Kalau menurut si Ade Sera itu seolah-olah kita mengabaikan kemanusiaan.
Pemerintah sebagai pihak yang secara konstitusional mempunyai kewajiban melindungi segenap wilayah dan warga negara Indonesia.
Harus betul-betul memikirkan bukan hanya dari segi yang abstrak, tapi dari segi yang konkret.
Sekarang kalau kembali 600 itu, bagaimana dengan kondisi yang Anda tadi sudah sebutkan bahwa masih terjadi usaha-usaha untuk melakukan terorisme.
Secara psikologis, apa tidak terjadi emboldenment atau semacam pendukungan psikologis terhadap para teroris yang masih ada di Republik Indonesia?
Kita ingat masalah Marawi misalnya.
Itu karena sel-sel tidur itu kemudian embolden, mereka bisa bangkit lagi.
Nah, inilah sebabnya.
Makanya saya kira kok bukan soal siap atau tidak siap.
Asalkan cara pemerintah dan publik ini kemudian menghadapi masalah ini secara jelas, transparan, dan kelihatan sistemik keputusan itu, saya kira akan terjadi.
Kalau soal siap menyiapkan memang agak repot.
Bahkan even di Eropa publik saya kira belum siap.
Ditanya mereka siap atau tidak.
Tapi kan decision must be taken.
Keputusan harus ada dan ini persoalan keputusan.
Nggak ecek-ecek nih.
Persoalan strategis sensitif dan melibatkan keamanan nasional.
Jadi saya salut sama malahan sama Pak Mahfud ini.
Tunggulah sampai bulan apa katanya.
Mei atau Juni, pertengahan tahun katanya. Nah,
Tapi kita tunggu juga nanti keputusannya memang ada.
Sehingga kemudian masyarakat sipil tidak hanya kemudian hanya ribut di dalam sosial media saja.
Tetapi juga ikut membantu.
Misalnya ormas-ormas Islam, kemudian para cendekiawan, para periset, para mahasiswa.
Bagaimana mengatasi masalah nasional yang sangat kritikal seperti itu?
Oke, kita lihat nanti perkembangannya seperti apa.
Prof Ikam, terima kasih banyak.
Pak Heri, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung membahas ini.
Kita lihat perkembangannya nanti seperti apa.
Setelah jeda kami hadirkan informasi dari acara Hari Pers Nasional.
Tetap bersama kami.